Bagaimana suasana Lebaran napi koruptor di Gedung KPK Jakarta dan Lapas Sukamiskin Bandung siang ini?
Telah bergabung bersama kami koresponden Maria Sarjana dan juga produser lapangan Wilam Nasution.
Kita ke Maria terlebih dahulu. Maria, selamat siang.
Berapa banyak napi yang mendapatkan kunjungan dari keluarganya dan bagaimana juga penerapan prokes saat keluarga datang?
Ya, selamat siang Iqbal. Betul sekali bahwa di Hari Raya Idul Fitri 1422 Hijriah hari ini,
Maka narapidana, maksud kami tahanan di Komisi Pemberantasan Korupsi juga mendapatkan kunjungan dari keluarga.
Yang ini merupakan hak yang juga tercantum dalam undang-undang bahwa mereka juga memiliki hak untuk bisa kemudian berkumpul.
Meskipun tidak dalam suasana yang seperti pada umumnya, tetapi berada tetap di dalam rumah tahanan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Di tempat saya berdiri.
Ada memang dua termin yang diberikan bagi pengunjung di gedung KPK Jakarta ini.
Lebih tepatnya di rumah tahanan KPK cabang Gedung Merah Putih.
Yaitu termin pertama pada pukul 9 sampai pukul 12 waktu Indonesia Barat.
Dan juga termin kedua pada pukul 13 sampai dengan pukul 16 waktu Indonesia bagian Barat.
Kalau tadi pagi kami lihat situasinya memang cukup ramai, tetapi kemudian menjelang pada pukul 11 sampai dengan pukul 12 ini sepi.
Saya ingin tunjukkan kepada Anda, Iqbal, bagaimana ramainya para keluarga yang hendak mengunjungi keluarga mereka yang sedang dalam proses penahanan di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Lebih tepatnya di rumah tahanan cabang Gedung Merah Putih Jakarta.
Mereka tadi masuk harus menggunakan atau menunjukkan tes bebas COVID-19.
Yaitu tes ini bisa merupakan hasil tes dari antigen, hasil
Dari rapid maupun hasil tes PCR.
Dan juga diperbolehkan hasil tes dari Genos yang menunjukkan mereka negatif atau bebas dari COVID-19.
Tetapi jumlah anggota keluarga yang bisa masuk ke dalam rumah tahanan juga dibatasi.
Hanya 5 orang saja yang boleh bertemu dengan tahanan yang berada di tempat saya berdiri ini.
Dan memang seperti yang sudah Anda lihat juga, Iqbal, bahwa mereka mendatangi.
Keluarga atau membesuk keluarga mereka yang berada di dalam tahanan atau rumah tahanan ini.
Dengan membawa sejumlah barang-barang ataupun makanan untuk berbagi juga kebahagiaan di Hari Raya Idul Fitri 1422 Hijriah.
Yang memang ini cukup berbeda karena ada syarat dan aturan yang berlaku tetap di KPK.
Yaitu tadi seperti yang sudah saya sebutkan adalah harus menunjukkan surat bebas COVID-19.
Karena beberapa waktu lalu tahanan-tahanan yang berada di rutan ini juga sempat mendapatkan perawatan.
Intensif karena mereka dinyatakan positif COVID-19.
Sehingga pengunjung yang datang juga harus menunjukkan syarat atau surat bebas COVID.
Sehingga ini juga meminimalisir penyebaran dari COVID-19 yang ada di tahanan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Untuk sholat Idul Fitri tadi pagi diadakan di tahanan atau rumah tahanan Pomdam Guntur.
Pada pukul 6 sampai dengan pukul 7 waktu Indonesia bagian Barat.
Dan kemudian selanjutnya mereka kembali ke rumah tahanan.
Masing-masing. Di rumah tahanan Gedung Merah Putih ini ada sedikitnya 19 orang tahanan.
Yang beragama Muslim dan merayakan Lebaran hari ini.
Dan kemudian ada sekitar 15 orang tahanan di rumah tahanan Kafling C1.
Dan ada sekitar 18 tahanan muslim yang berada di rumah tahanan Pomdam Guntur.
Sekali lagi Anda bisa melihat mereka sangat berantusias untuk bertemu dengan keluarga yang berada di dalam rutan.
Untuk juga berbagi kebahagiaan.
Di Hari Raya Idul Fitri.
Tahun ini cukup berbeda, Iqbal, dengan tahun sebelumnya.
Di tengah pandemi, KPK pada tahun 2020 tidak mengizinkan adanya kunjungan fisik.
Namun hanya mengadakan kunjungan virtual.
Tetapi di tahun ini ada kunjungan fisik yang memang sudah diperbolehkan.
Dengan batasan sekali lagi 5 orang anggota keluarga saja yang bisa masuk ke dalam rumah tahanan.
Baik, Maria, terima kasih atas laporannya.